Kembali di CNN Indonesia Connected. Sekarang saya ajak Anda untuk melihat pemandangan cantik dari Gunung Bromo.
Ini yang selalu menjadi destinasi wisata masyarakat Indonesia khususnya melihat harmonisasi flora dan fauna.
Ditambah juga dengan kearifan lokal masyarakat sekitar menjadi daya tarik banyak orang, tidak hanya dari dalam.
Tapi juga wisatawan mancanegara.
Kita lihat begitu hijau warnanya, berkunjung ke tempat ini setiap harinya sangat menyenangkan begitu ya.
Untuk warga sekitar dan sebelum terbakar ini pekan lalu.
Ini adalah gambar yang diambil sebelum terbakar.
Ini pemandangan asri dengan udara yang sejuk selalu menjadi kenangan ketika berkunjung ke Gunung Bromo.
Dari sebelum kita bergeser ke yang sesudah. Sayangnya demi sebuah foto prewedding.
Ini keindahan Bukit Teletabis sirna dalam sekejap.
Kita lihat bukan kabut, tapi asap.
Hingga Selasa 12 September 2023, luas area terdampak kebakaran.
Bahkan diperkirakan ada sekitar 850 hektare.
Bromo merupakan kawasan yang ada di empat perbatasan wilayah dan kita ketahui asap ini sudah meluas.
Ini ya, ini bukan kabut tapi ini asap.
Kebakaran ini merembet bahkan sampai ke Kabupaten Malang.
Butuh waktu lama untuk mengembalikan habitat habitat yang ada di kawasan Gunung Bromo.
Kita tahu di sana ada vegetasi endemik, Land of Edelweiss.
Bagaimana kemudian mengembalikan.
Lahan ini seperti semula?
Insiden ini tidak boleh terulang lagi, tidak hanya di tempat wisata.
Kita harus menjaga lingkungan di mana pun kita berada.